Dan kembali lagi di CNN Indonesia Sports, dan sekarang saya nggak sendirian karena saya ditemani salah satu atlet muda yang baru saja mengharumkan nama Indonesia di dunia tenis internasional.
Siapa lagi kalau bukan Priska Madeline Nugroho. Selamat malam, Priska.
Nah, ini kan kemarin baru saja nih ya, Priska mendapatkan juara 1 di Australian Open Junior 2020 bersama Alexandra Eala dari Filipina.
Ini gimana nih rasanya?
Ya pastinya Ya pastinya bangga banget ya untuk bisa mewakili Indonesia di kancah Grand Slam, salah satu ya emang turnamen yang terbesar di dunia. Jadi pemenang.
Ya, aku senang banget lah bisa menjadi champion di Grand Slam.
Nah, ini aku mau kembali lagi nih sebelum Priska di Grand Slam dan ini gimana sih awalnya Priska itu memilih tenis?
Ya, awalnya pas aku umur 4 tahun, awalnya cuma ngikut-ngikut aja sama koko aku.
Kayak iseng-iseng aja main dan pas umur 7 kita cobain ikut pertandingan PON Mini itu di klub aku yang sebelumnya di Kemayoran.
Dan tiba-tiba juara tanpa disangka. Dan setelah itu kita mulai latihan lebih intensif lagi dan mengikuti turnamen di nasional.
Dan pas umur 13 tahun aku mulai ikut turnamen internasional, ikut ITF.
Dan awalnya.
Dulu di Asia dan tahun lalu aku akhirnya bisa masuk di semua Grand Slam di empat-empatnya dan ya dan minggu lalu bisa juara.
Oke, berarti dari kecil ya, memang dari umur 4 tahun terus baru serius yang di dunia internasional pada umur 13.
Nah, ini setelah duel nih 3 set semifinal lawan unggulan pertama.
Ini kamu dan Eala nih ya, menang straight set di final.
Itu gimana sih perjuangan kamu sendiri?
Di Australian Open?
Ya pastinya sebenarnya dari ronde pertama juga semua lawan juga udah berat karena emang Grand Slam ya semua pemain juga bagus ya.
Dan di semifinal itu merupakan kemenangan yang sangat emosional dan ya kita sempat tertinggal di match point dua kali lawan.
Dan di super tiebreak kita ketinggalan 1-7, kemudian 4-8, dan akhirnya bisa menutup 6 poin berturut-turut, kita menang 10-8.
Dan emang untuk di final kita bisa bermain dengan sangat baik dari awal sampai akhir dan juga PD-nya ya, kepercayaan diri juga lebih tinggi jauh dan ya bersyukur banget lah bisa menang.
Kalau tenis ini kan kita olahraga yang lebih profesional ya, individu. Jadi emang kita sebelum setiap turnamen kita janjian sendiri sama pasangan kita.
Dan dengan Alex emang aku.
Dulu udah pernah partneran bareng tahun 2017 kita juara 5 minggu berturut-turut di Eropa.
Jadi itu turnamennya namanya Tennis Europe Under 14, kelompok umur 14. Dan ya emang kita juara di Perancis, Belanda, Perancis lagi, Jerman, dan di Belgia.
Dan ya, dan selama 3 tahun ini kita emang belum pernah partneran lagi. Dan kemarin akhirnya di Australia kita partneran lagi.
Jadi memang partner.
Partner lama ya.
Nah, itu bisa tahu cocoknya, ah.
Kayaknya saya cocok nih main sama dia.
Itu gimana sih tahunya?
Pertama-tama kita juga temen deket ya.
Jadi di luar lapangan kita juga mempunyai hubungan yang sangat baik.
Dan juga di dalam lapangan mungkin kunci utamanya kita trust satu sama lain dan komunikasi yang baik.
Dan juga kita selalu positif mendukung.
Jadi kalau misalnya aku yang lagi
Tegang atau dia yang lagi tegang atau lagi down juga kita saling support satu sama.
Support ya.
Karena kalian kan juga pasangan di lapangan gitu ya.
Nah, kalau untuk kemarin sendiri di Australian Open, ada nggak sih persiapan khusus dari kamu?
Jadi setelah SEA Games tahun lalu Desember, aku langsung terbang lagi ke Cina di Zhuhai.
Aku latihan 2 minggu intensive training camp di sana dan sebelum Australian Open juga ada tour di Australia.
Satu minggu setengah lah.
Kayak 4 hari latihan di Teraragon.
Traralgon tuh juga di kota lain di Australia.
Dan di situ kita main grade 1 ITF dan kita juga mencapai semifinal di double.
Kamu ada nggak sih pengaturan gizi dan juga makanan seperti itu untuk persiapan turnamen?
Ya, sebenarnya sebelum ini nih aku dan ya orang tua, pelatih, kita nggak terlalu concern banget.
Ya pokoknya.
Makan sehat aja gitu.
Dan tahun lalu yang pas aku ke Cina ini training camp, ketemu dengan trainer dan trainernya pun yang ngasih tahu juga kalau nutrition tuh penting banget juga untuk performa kita.
Gimana sih tahapnya sebelumnya kamu mencapai ke Grand Slam sendiri?
Ya, jadi ini kan aku main semua ini di ITF Junior.
Dan Grand Slam ini udah tingkat yang paling tinggi.
Emang dari umur 13 itu aku udah mulai dari grade 5 naik ke grade 4, grade 3, grade 2, grade 1, dan akhirnya bisa main di Grand Slam ini.
Jadi ya itu proses perjuangan mengumpulkan poin dari pertandingan yang lebih rendah sampai akhirnya aku bisa masuk ke awal tahun lalu.
Bisa masuk ke top 50.
Dan dari situ aku mulai deh main Australian Open.
Di bulan Juni main di Roland Garros.
Dan setelah itu Wimbledon.
Dan di Wimbledon emang aku mencapai quarter final.
Dan di situ peringkat aku naik lagi ke 30 besar.
Kisaran 30 besar.
Dan di US Open juga sampai quarter final gitu.
Kalau sekarang berapa nih abis Australian Open?
Ya, jadi baru diupdate kemarin.
Aku sekarang
Wah, hebat banget ya emang Priska nih ya.
Nah, ini setelah ini.
Setelah menang Australian Open.
Ini sebenarnya banyak ya yang mengharapkan kamu melangkah jauh di level senior.
Ada rencana nggak?
Iya, setelah ini seharusnya kita main.
Aku main di Fed Cup.
Fed Cup ini turnamen yang mewakilkan Indonesia.
Yang seharusnya ada di Cina.
Tapi karena ada virus ya.
Jadi turnamennya sekarang lagi diundur.
Dan belum tahu nih mau di mana tempatnya.
Jadi untuk nextnya aku bakal pergi dulu ke Mesir dan Turki.
2 minggu di Mesir, 2 minggu di Turki.
Jadi itu level senior paling rendah.
Ya, aku harus merangkak lagi dari bawah.
Berarti Fed Cup kan diundur ya kemungkinan. Iya.
Diundur. Tahu, belum ya, udah pasti diundur.
Berarti ini mau ke Mesir sama ke Turki.
Untuk mulai melangkah ke Senior. Di senior. Aduh.
Ngomong-ngomong perkembangan dunia tenis di Indonesia sendiri.
Menurut kamu itu sendiri gimana?
Ya sebenarnya kalau kita lihat.
Sebenarnya kurang ya, kurang cepat regenerasi.
Tapi kayak gini aja mungkin udah lama ya kita nggak punya yang juara Grand Slam gitu.
Dan ya makanya saya bersyukur banget bisa.
Mengikuti jejak yang sebelumnya.
Juara di Grand Slam.
Dan ya mudah-mudahan bakal ada terus lagi regenerasi.
Nah, ini menurut kamu sendiri nih,
Kenapa sih petenis-petenis di Indonesia yang sebelumnya juara Grand Slam level junior
Ini pas dia melangkah ke yang senior ini kurang bersinar. Iya.
Pastinya banyak faktor ya.
Tapi mungkin kalau faktor utama.
Mungkin biasanya dari sponsor.
Tenis ini olahraga yang sangat mahal ya.
Dan kita tour semua.
Dari latihan, fasilitas semua.
Pelatih fisik, pelatih tenis.
Semuanya pastinya mahal sekali.
Ya, mungkin itu salah satu faktor utama yang membuat.
Ya bisa dibilang kayak pada mentok.
Kalau berarti sampai saat ini.
Saat ini Priska sendiri.
Ini berarti pribadi atau ada bantuan dari pemerintah?
Dari PPPLT.
Ya sebenarnya kalau dibilang sponsor.
Aku belum punya.
Tapi Pelti selalu mensupport.
Jadi ya memberikan apresiasi juga.
Dan ya aku kebantu banyak banget dengan ITF Grand Slam Development Fund.
Jadi dari tahun lalu.
Di Roland Garros, Wimbledon, US Open, dan Australian Open yang tahun ini.
Aku dibiayain dengan ITF Grand Slam Development Fund.
Ini.
Jadi sebelum itu masih pakai pribadi.
Iya, orang tua.
Ini kalau boleh tahu nih.
Bocoran dikit aja.
Berapa sih apresiasi dari PPPLT kemarin?
Ya, kemarin PFLT memberi saya 150 juta.
Itu nanti digunakan untuk? Untuk.
Pastinya untuk kebutuhan aku tour.
Dan juga pelatihan tenis aku juga.
Ini kan kamu di Australian Open ini mainnya double.
Menurut kamu lebih enak di mana?
Sebenarnya single pasti lebih bergengsi ya.
Dan aku akan pasti masih menekuni dua-duanya.
Jadi kalau dibilang enak di mana sekarang belum tahu.
Pasti masih lanjutin dulu.
Masih lanjutin dulu.
Inspirasi kamu tuh dari siapa sih, petenis favorit kamu sendiri?
Kalau cewek siapa?
Nah, berarti terdekatnya itu ada di Mesir dan Turki. Turki, iya.
Terus nanti tahun ini ada apa lagi?
Setelah itu aku akan mengikuti lagi tour yang di Roland Garros.
Itu masih yang junior.
Kalau misalnya di Indonesia sendiri tenis kan.
Ini kembali lagi ya ke Indonesia ya.
Ini kan kalau tenis itu kan nggak sepopuler seperti bola dan juga bulu tangkis gitu ya.
Ada nggak sih pesan-pesan kamu untuk para para junior?
Pesan untuk apa ya, yang baru merintis karir di tenis sendiri.
Pastinya emang tenis, kalau ya saya jujur ini adalah olahraga yang mahal.
Tapi ya kalau kita selalu berusaha, pasti ada jalannya.
Pasti ada jalan ya.
Oke, terima kasih Priska atas bincang-bincangnya.
Saya doain ya nanti lebih sukses lagi dan juga nanti di Turki dan di Mesir nih menang terus ya.
Oke, dan demikian CNN Indonesia Sports kali ini.
Dan update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri.
Selamat malam, selamat beristirahat, dan salam sports.